Minum obat dari Bobo ya.
Aku tidak butuh obat.
Aku butuh darah.
Ya sudah, ikut Bopo.
Bopo tahu di mana tempatnya.
Kejahatanmu sudah tidak dapat dimaafkan.
Kamu harus ditangkap.
Kalian bisa menghentikan aku.
Ampun, ampun, Paman Badrika, ampun. Ampun, Paman Badrika, ampun.
Ini akibatnya kalau kalian gagal memenuhi perintahku.
Sekarang kalian sendiri yang menanggung semua akibatnya.
Ampun, Paman.
Tapi kita sudah berusaha, Paman.
Iya, Paman, tolong jangan hukum kami lagi.
Kalian berdua aku ampuni.
Tapi kalian harus mengambil kain ambang kumbambang.
Kalian berdua akan aku hukum.
Taiu ya. Tapi bagaimana caranya, Paman?
Itu terserah kalian.
Aku tidak mau tahu.
Kalau kalian gagal lagi.
Aku tidak akan segan-segan akan menghukum kalian berdua.
Bagaimana caranya kita mendapatkan kain sakti ambang kumambang itu?
Aku juga bingung.
Nyi Warok galak sekali.
Kalau sampai kita tertangkap sama saja kita cari susah.
Tapi Paman Badrika, dia pasti akan sangat marah.
Kalau sampai kita tidak berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan.
Mardika, tunggu sebentar.
Aku dapat akal.
Apa kamu masih punya racun bunian?
Masih ada banyak.
Ini.
Baiklah.
Kalau begitu.
Ayo Mardika, kita buat Kiwarok bertekuk lutut.
Kenapa Lestari? Ada apa?
Biar Bopo sembuhkan.
Minum obat dari Bobo ya.
Aku tidak butuh obat.
Aku butuh darah.
Ya sudah, ikut Bopo.
Bopo tahu di mana tempatnya.
kalian sama humbled
Di sini kita akan cari binatang.
Sekitar sini. Dan kau bisa meminum darahnya.
Puasmu Bestari.
Tidak, Bopo.
Sejak kapan kau suka minum darah manusia?
Lagi Bestari. Waktu
Itu kau katakan kau mau.
Minum darah binatang.
Bukan aku yang
tidak ada apa apa
Binatang. Tapi
Janin yang ada dalam perutku.
Ini, Bopo. Ada apa, Nyai? Ada apa, Nyai?
Mau apa? Nyai, mau apa, Nyai?
tidak ada apa apa
Ternyata kau.
tidak ada apa apa
Sia.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Aku
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Aku
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Thank you.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Ya.
Ya!
Hop!
tidak ada apa apa
Ah.
Ya.
Enggak.
Dua.
Ya.
Apa?
Ah. Ah. Ah. Ah. Hap. Hap.
Ah. Ah. Ah. Ah. Ah.
Lingsir Wengi.
Sliramu tumeting sirna.
Ojo tangi nggonmu guling, awas jong ngetoro. Aku lagi bang wingo-wingo. Jin setan kang tak utusi, jajil.
Seberang Wojo Lelayu. Wahai Sang Dewi Kala, Sugeng Rawuh Sang Dewi Kala, penguasa ilmu setan.
Jangki. Aku Mak Lampir, abdi setia dan yang lelembut. Aku akan mengantarkan tumbal ini padamu. Aku mohon.
Kanjeng. Aku mohon agar Kanjeng sudi berkenan menerima tumbal dari.
Terima kasih, Kanjeng Dewi Kala. Kau telah menerima tumbal hamba dengan baik. Tinggal tersisa.
Beberapa tumbal lagi. Dan aku akan menguasai ilmu Satan Jaki.